Bisa gitu dong, Pak. Sekarang ini anak Bapak udah bukan siapa-siapanya lagi suami saya. Jadi Bapak nggak bisa minta uang seenaknya sama Mas Adam. Ya nggak bisa gitu juga. Dalam proses hukum dan agama.
Adam ini masih suaminya Rina yang sah. Pak, saya memang belum cerai.
Tapi saya akan cerai.
Tolong Bapak jangan pernah datang.
Minta uang, atau berusaha memeras saya.
mendingan bapak sekarang pergi
Nanti juga aku kasih.
Kebetulan kami baru pulang mengaji.
Dan sekalian singgah di sini.
Rina kebetulan ada kabar gembira untuk Nak Adam.
Ada rezeki dari Allah untuk Nak Adam.
Mendingan Ustazah nggak perlu ikut campur.
Ini urusan kami.
Aku ke sini mau kabarin.
Kalau aku positif hamil.
Ini aku bawa hasil labnya.
Kamu jangan langsung percaya, Mas.
Siapa tahu itu bukan anaknya kamu lagi di kandungannya Rina.
Kamu sendiri tahu kan?
Akhir-akhir ini Rina sering ketemu sama Richard.
Siapa tahu itu anaknya Richard.
Berhubung kamu lebih kaya aja dibilang anak kamu.
Itu semua nggak benar.

ini dia mas
Tapi saya udah gak percaya lagi sama kamu.
Kamu pergi dari sini.
Kamu urus sama Richard.
Bukannya saya mau ikut campur.
Kalau menuduh itu harus ada bukti.
Kalau Nak Adam menuduh Nak Rina.
Tanpa ada bukti berarti itu namanya fitnah.
Dan fitnah lebih kejam dari pembunuhan.
Sama saja artinya.
Nah, Adam membunuh Rina dan.
Anak Adam secara perlahan-lahan.
Gak usah percaya, Mas.
Ustazah ini pasti dibayar sama si Rina.
Aku yakin banget ini pasti anaknya Richard.
Demi Allah, Mas.
Demi Allah, ini anak kamu.
Aku gak mungkin berbuat serendah itu berbuat sama orang lain, Mas.
Saya udah gak peduli.
Mending kalian pergi dari sini.
saya udah nggak peduli
mending kalian pergi dari sini
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
Aku.
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
Aku.
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
Aku.
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
Aku.
saya udah nggak peduli
saya udah nggak peduli
Allah selalu bersama hamba-hambanya yang sabar.
Dan kamu ingat, anak adalah titipan Allah yang harus kita jaga.
Banyak-banyak berzikir ya, Nak.
Yuk. Gak usah, Ustazah. Aku bisa pulang sendiri kok.
Bapak benar-benar perlu uang kan?
Sekarang ini anak Bapak udah bukan siapa-siapanya lagi suami saya.
Jadi Bapak nggak bisa minta uang seenaknya sama Mas Adam.
Ya nggak bisa gitu juga.
Dalam proses hukum dan agama, Adam ini masih suaminya Rina yang sah.
Pak, saya memang belum cerai.
Tapi saya akan cerai.
Tolong Bapak jangan pernah datang, minta uang, atau berusaha memeras saya.
Mendingan Bapak sekarang pergi.
Udah, sekarang mending Bapak pergi deh ya.
Ngapain?
Enggak. Oh, maling motor.

Papa mencuri motor.
Terus sekarang gimana keadaan Bapak?
Udah, nanti saya ke rumah sakit.
Ya Allah, Pak.
Papa tuh ngapain sih?
Pakai nyuri motor segala.
Terus sekarang aku harus pinjam uang siapa?
Cuma untuk biaya berobat.
Aku perlu bicara.
Dengan Mas Adam. Ini penting sekali.
Bapak aku di rumah sakit, aku butuh uang.
Aku mau pinjam uang.
Kamu pikir Mas Adam itu bank apa?
Kalau kamu mau pinjam duit,
Sana pergi ke rentenir.
Udah ya, aku sibuk.
Aku udah gak mungkin minta bantu Mas Adam.
Yuni udah pegang kendali.
Aku harus coba minta tolong ibu.
aku harus coba binta tolong ibu
Bapak kena musibah.
Bapak baru aja mencuri motor dan sekarang Bapak masuk rumah
Sakit. Ibu, aku harus minta tolong. Aku butuh biaya.
ibu aku harus minta tolong
Bapak, aku mau pinjam uang, Bu.

Kamu itu coba cari pinjaman uang sama orang lain.
Bukannya Richard itu selingkuhannya kamu?
Ya Allah, Bu.
Bu.
Aduh Rina, udah deh ya. Udah gak usah banyak ngomong.
Mama tuh udah betul-betul kecewa sama kamu.

Apa aku harus pinjam Richard?
Dia pasti akan semakin mendekati aku.
Tapi cuma dia yang bisa bantu Bapak.
Papa dikeroyok warga.
Bapak dikeroyok sama warga.
Ya, aku nggak tahu lagi harus minta tolong siapa.
Mas Adam udah gak bisa tolong aku.
Sekarang Bapak masuk rumah sakit.
Ya udah Rin, sekarang kamu tenang dulu aja.

Kamu segera ke rumah sakit, kita ketemu di sana.
Dan biaya rumah sakit.
Biar aku yang tanggung semua ya.
Selalu tertimpa musibah.
Rina.
Semoga Bapak cepat sembuh.